Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Islam mengajarkan setiap umatnya untuk tidak semena-mena.
Mengambil hak orang lain.
Selain hal ini adalah bentuk kezaliman.
Mereka yang memakan hak orang lain dengan cara yang batil.
Akan mendapat balasan yang pedih.
Tak hanya di dunia, tapi kelak di akhirat.
Nah, untuk membahas tema terkait bahaya mengambil hak orang lain ini,
Seperti biasa sudah hadir bersama saya di studio.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sehat hari ini.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Sehat ceria ya.
Ini salah satu tema yang saya juga tertarik sekali untuk bahas lebih dalam.
Saya juga mengingatkan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Terkait tema ini maupun tema yang lain.
Anda bisa melayangkan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Kalau bicara hak orang lain.
Bagaimana Islam kemudian memaknai hal ini?
Dimensinya tuh apa saja sih yang dimaksud dengan hak orang lain itu?
Kalau kita bicara tentang syariat ya.
Yang kemudian dihadirkan dalam hidup kita.
Maka ada maqasidus syariah.
Ada tujuan-tujuan dari beragama ini.
Yang harus kita hadirkan.
Dan di dalamnya ada penjagaan-penjagaan yang harus kita jaga.
Sesuatu yang harus kita jaga.
Yang pertama hifdzuddin.
Yang kedua, hibdun nafs.
Menjaga jiwa, menjaga diri.
Yang ketiga, hifdul akal.
Yang keempat, hibdun nasl.
Menjaga keturunan kita.
Dan yang kelima, hifdzul mal, menjaga harta.
Menjaga harta, oke.
Maka dalam urusan kita dalam hidup ini.
Harus benar benar menjaga satu sama lain.
Diri kita aja sendiri harus dijaga.
Apalagi jika ini melibatkan tentang orang lain.
Maka ketika kita diperintahkan menjaga hak orang lain.
Jangan sampai apa yang menjadi milik orang lain.
Kemudian kita ambil.
Yang bukan haknya untuk kita.
Karena sesuatu yang bukan haknya untuk kita.
Maka tidak akan mendatangkan kebaikan untuk kita.
Yang ada adalah mengantarkan keburukan.
Selain keburukan yang kita lakukan.
Juga boleh jadi di saat bersamaan.
Menzolimi orang lain yang kita ambil hak.
Maka dalam urusan muamalah.
Kita diperintahkan untuk mengambil yang haknya untuk kita.
Dan jangan mengambil yang bukan haknya untuk kita.
Quran Surat Al-Baqarah ayat 180.
Di sini Allah Subhanahu wa taala memberikan guidance kepada kita.
Dalam melakukan transaksi muamalah.
Atau dalam membangun hubungan dengan orang lain.
Dan janganlah makan di antara kamu sekalian.
Harta dari antara kamu sekalian.
Dengan jalan yang batil.
Apa itu batil?
Apa itu batil?
Jalan yang salah.
Apa itu batil?
Jalan menipu orang lain.
Wa tudlu biha ilal hukami.
Dan jangan juga kemudian engkau apa?
Menyuap seorang hakim.
Karena engkau ingin makan sebagian harta manusia itu.
Jadi ini digambarkan di antara contoh mengambil hak orang lain itu adalah.
Kita nyuap seorang hakim.
Yang kemudian nanti hakim itu memutuskan sesuatu.
Akan berpihak ke kita.
Padahal itu hak orang lain.
Maka tidak boleh kata Al-Quran.
Karena di antara jalan yang kamu ambil itu bil ithmi, dengan dosa.
Wa antum ta'lamun, padahal engkau mengetahuinya.
Jangan engkau mengambil sesuatu dengan cara batil.
Ambil hak orang lain.
Nah, apa contohnya?
Engkau menyuap seseorang.
Yang dengan seorang itu memutuskan suatu perkara.
Nunjukin kepada kita padahal itu bukan hak kita.
Padahal engkau tahu.
Sebenarnya bukan untuk kita.
Maka peringatannya luar biasa.
Barang siapa yang mengambil sejengkal tanah saja. Sejengkal.
Sejengkal itu segini ya? Segini ya.
Sejengkal tanah ketika dia hidup di muka bumi.
Padahal bukan haknya.
Maka nanti di hari kiamat dia akan dituntut dengan apa yang dia ambil.
Bahkan lebih besar.
Disebutkan bisa jadi 7 turunan katanya apa?
Tujuh langit dan bumi ini akan menuntut hak.
Gara-gara sejengkal yang kamu ambil.
Maka hati-hati mengambil hak orang lain.
Karena bukan berarti mengantarkan kebaikan.
Justru mengantarkan keburukan.
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Ini peringatan yang sama bagi kita dengan konteks yang tadi ya, Mbak Mila.
Wahai orang-orang yang beriman.
Berarti kalau orang beriman dan kita merasa beriman.
Tolong dengarkan isi dari ayat ini.
Janganlah kalian makan harta di antara kamu sekalian dengan cara yang batil.
Illa antakuna tijaratan antaradin minkum.
Ketika engkau melakukan transaksi.
Hendaklah engkau menghadirkan ridho, saling ridho di antara kamu.
Kalau hak Mbak Mila diambil sama orang.
Pasti gak ridho lah. Ya.
Maka dalam urusan muamalah itu hati-hati, harus saling ridho.
Dan janganlah kalian saling membunuh di antara kamu sekalian.
Jadi bahasa lainnya.
Saat kita mengambil seseorang dengan cara yang batil.
Ini seolah olah menghancurkan kehidupannya.
Berbahagia di atas kesedihan orang lain.
Dia mengambil keuntungan di atas kesedihan daripada saudaranya.
Innallaha kana bikum rahima.
Sesungguhnya Allah ada di antara kamu rahimah.
Berarti kalau ada orang yang mengambil hartanya dengan cara yang batil.
Dia menghilangkan kasih sayang Allah pada dirinya.
Tidak akan pernah tumbuh daging.
Dari harta batil.
Dari harta haram yang kamu dapatkan.
Harta yang kamu dapatkan itu.
Akan menjadi bahan bakar dalam api neraka.
Dan itu bisa jadi membinasakan kita ya, Hilman ya.
Tidak harus nunggu di akhirat.
Bahkan ketika di dunia.
Hilangnya keberkahan di sini. Ya.
Ya, orang yang menipu itu.
Kesibukan selanjutnya hanya akan menutupi tipuan dia yang sebelumnya.
Sama dengan orang yang berbohong kan.
Orang yang berbohong itu ruginya dua kali.
Satu, dia berbohong saat itu.
Dan yang kedua.
Ruginya dia akan sibuk di waktu yang akan datang.
Menutupi setiap kebohongan-kebohongannya.
Ada orang yang disebut dengan muflis.
Orang yang bangkrut. Bangkrut.
Siapa orang yang bangkrut itu?
Ya, orang-orang yang tadi ya menzolimi orang lain nggak sih?
Orang yang ketika nanti hari kiamat.
Dia membawa pahala kebaikannya.
Bersamaan dengan dia.
Ada orang yang pernah dizolimi olehnya.
Kemudian dia sampaikan kepada Allah.
Terimalah amal kebaikannya.
Tapi pahalanya berikan kepada saya.
Karena dulu ketika di dunia dia pernah menzolimi saya.
Mengambil hak saya, menipu saya.
Maka dipindahkanlah pahala amal kebaikannya itu. Transfer.
Kalau amalnya habis, bagaimana?
Gak ada lagi pahala.
Maka dosa orang yang dizolimi dipindahkan kepada orang yang menzoliminya.
Itulah orang yang bangkrut.
Jadi orang yang mengambil hak orang lain.
Dia akan rugi di segala aspek.
Di dunia dia rugi.
Di akhirat dia rugi.
Dalam kubur dia rugi.
Hari kiamat dia rugi.
Bahkan tempat yang paling layak untuk dirinya di mana? Di
Di nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka kalau ada bab urusan sama orang itu.
Selesaikan di dunia.
Makanya taubat itu.
Kalau dosanya menyangkut dia dengan Allah.
Menyesal, berhenti melakukan kesalahan itu.
Dan perbaiki diri.
Tapi kalau kesalahannya menyangkut manusia, tambahin satu.
Selesaikan di dunia.
Sebelum engkau mendapatkan balasannya ketika nanti kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu mengerikan sekali sih gambaran itu ya.
Tapi Ahilman misalnya begini.
Oke, kita pernah punya salah dengan orang lain.
Kita tahu, kita merasa ini saatnya harus minta maaf.
Tapi memang orang ini sulit misalnya untuk dijumpai begitu ya.
Kita mungkin kehilangan jejak.
Yang pertama, berusaha keras dulu untuk mencarinya.
Kalau sudah berusaha mencarinya.
Temui anggota keluarganya.
Hak waris daripada orang yang kita ambil haknya.
Kalau masih ada, maka hak dia berikan.
Udah dicari ke mana-mana gak ketemu.
Maka engkau boleh bersedekah atas nama dirinya.
Semoga sedekah yang kamu niatkan untuk orang yang kamu zolimi.
Bisa menutupi keburukanmu kepada dirinya.
Hmm, itu ya.
Jadi insya Allah jadi solusi ya.
Misalnya kita udah sulit sekali mencari orang ini.
Keluarganya mungkin juga nggak bisa dikontak.
Jadi hal yang bisa dilakukan mungkin sedekah.
Niatkan untuk orang yang kita zolim.
Baik, Ahilman, kita masih akan lanjutkan pada segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Terima kasih pemirsa, Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode.

Mengambil hak orang lain.
Ahilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan juga.
Yang masuk ke Gapai Kemuliaan. Kita akan
Ini pertanyaan dari Zafira ya.
Melalui email. Assalamualaikum Pak Ustadz.
Pak Ustadz, saya seorang istri yang
Bekerja dan mempunyai gaji bulanan.
Nah, apakah dalam gaji yang saya dapatkan itu
Juga ada hak suami yang wajib diberikan.
Terima kasih Pak Ustadz.
Oke. Ahilman bagaimana?
Iya, dalam rumah tangga.
Memang yang diberikan kewajiban.
Untuk mencari nafkah adalah seorang.
Kecuali memang pada kondisinya.
Suami ini misalnya sakit.
Atau misal memang.
Dan dengan izin Allah kemudian istri yang harus.
Bekerja, harus mencari nafkah.
Untuk membantu keluarganya.
Itu namanya sedekah.
Dan itu pahalanya luar biasa.
Dengan kondisi bahwa suami yang tadi.
Memang kondisinya sedang kurang.
Atau memang tidak bisa memberikan nafkah selayaknya.
Kalau suaminya memang malas?
Ya kecuali memang.
Sebenarnya ini kan ya kewajiban suami gitu.
Kalaupun memang istri.
Diizinkan dapat penghasilan lebih.
Dan kondisi keluarganya memang kurang.
Ya, sebagai seorang istri.
Ya berikanlah sebagian dari.
Apa yang kita dapatkan itu untuk membantu keluarga kita.
Nah, kadang-kadang juga hati-hati di istri.
Kadang misalnya memiliki pendapatan.
Yang lebih dari suami seolah-olah Ahilman.
Kadang malah zolim ke suami.
Itu banyak juga kejadian.
Itu jangan sampai terjadi.
Bagaimanapun istri, ya kita adalah bagian makmum.
Dari suami kita. Ya.
Laki-laki itu, suami itu adalah.
Pemimpin bagi seorang perempuan.
Maka seorang istri setinggi.
Apa pun dirimu mendapatkan.
Karir, jabatan dalam urusan dunia.
Ketika engkau ke rumah, engkau adalah makmum.
Daripada suamimu. Tapi juga ini.
Pantaskan dirimu untuk bisa.
Menjadi qawwam, menjadi pemimpin.
Di rumah tangga sehingga.
Proporsi yang layak gitu ya.
Untuk menghadirkan hak.
Terbaik daripada istrimu itu.
Oke. Ahilman, ini juga ada pertanyaan.
Misalnya dalam kasus waris.
Ada saudara kakak beradik.
A dan B. Nah, si A ini.
Dari si B. Tapi si B.
Merasa ridho aja, nggak masalah.
Daripada berkonflik, daripada kemudian.
Malah menjadi problem.
Seperti apa hukumnya?
Hukum waris ini adalah hukumnya Allah.
Allah yang telah.
Sepersekian, sepersekiannya. Betul?
Nah, maka saat seorang
Wafat, maka tunaikan dulu.
Hak Allahnya. Warisnya.
Ada pun nanti misalnya.
Ada seorang kakak.
Yang mau berbuat baik kepada adiknya.
Mau memberikan kepada adiknya.
Mau mengasihi kepada adiknya.
Haknya dia terima dulu.
Nah, baru kemudian nanti dia bisa.
Dapatkan itu setelah ada.
Keridhoan dari kakaknya.
Itu tidak jadi masalah. Tapi tunaikan dulu haknya.
Selesaikan dulu sesuai dengan hukumnya.
Kalaupun nanti.
Ada kebaikan itu jadi satu amal soleh.
Seorang kakak sama adik.
Jadi tidak masalah kalau misalnya.
Dan sudah diterima awalnya. Gitu.
Makanya yang tidak boleh itu adalah.
Gak ada angin, gak ada hujan, gak ada komunikasi.
Udah adik kan kasihan, kasih aja ke adik.
Tidak. Berikan dulu haknya.
Sampaikan dulu, baru komunikasi.
Ini adik kita masih kekurangan.
Kamu ridho gak kalau dikasih ke adik?
Itu maka akan jadi kebaikan yang.
Tersendiri. Tapi kemudian yang juga sering
Muncul adalah sengketa itu malah semakin.
Meruncing padahal juga kakak beradik ya.
Saudara gitu kan, waris itu juga banyak yang bilang.
Apa ya, panas ya, Ahilman.
Dari kasih sayang yang harusnya bersaudara.
Bisa menjadi saling bermusuhan.
Karena itu tadi kerentanan untuk mengambil.
Hak satu saudara dengan saudara yang lain ya.
Hukum waris itu yang pertama.
Pahami ini adalah bentuk ketaatan kita.
Jadi Allah yang memerintahkan kita.
Untuk menunaikan sesuai dengan apa yang tadi.
Disampaikan tadi. Jadi ada nilai-nilai.
Yang memang Allah sudah atur gitu.
Nah, yang kedua.
Pahami ini sebagai bentuk sayangnya.
Orang tua almarhum kepada kita.
Nah, sekarang bagaimana kalau kemudian.
Orang tua udah gak ada.
Tapi kita berantem adik kakak.
Bukankah orang tua kita dulu inginnya kita saling
Menyayangi, kenapa setelah ada
Harta yang peninggalan orang tua.
Sebagai bentuk kasih sayang orang tua.
Jadi bahan untuk kita bertengkar.
Maka janganlah adik kakak itu berantem.
Karena boleh jadi orang tua di alam kubur.
Itu sangat sedih ya.
Ketika melihat anak-anaknya.
Dari kasih sayang orang tua kepadanya.
Ya kalau nggak ada jangan menyesali juga gitu.
Kita yang tidak memiliki.
Orang tua meninggalkan warisan juga.
Jangan merasa rugi, jangan.
Kenapa sih orang tua saya tuh gak ninggalin warisan?
Ya, ini kan bentuk kasih sayangnya aja gitu.
Ya boleh jadi orang tua.
Tuamu dulu ketika hidup.
Sehingga tak ada lagi harta yang bisa dibagikan untuk dirimu.
Jadi ya jangan bertengkarlah gara-gara urusan.
Adik kakak itu harusnya makin akur.
Setelah orang tua itu wafat.
Di antara yang dirindukan oleh orang tua yang sudah wafat.
Salah satunya adalah.
Anak soleh ya.
Yang mereka saling akur dan mendoakan orang tua di alam kubur.
Masya Allah.
Sekarang bagaimana seseorang bisa mendoakan.
Kalau di dunia dia bertengkar dengan urusan harta.
Harta itu kan ya dunia ya Ahilman.
Tapi bagaimana caranya harta itu justru membawa kita nanti.
Membawa kebaikan kan Ahilman di akhirat.
Ini karena sering ya.
Dapat siraman rohani dari Ahilman.
Nempel gitu ya.
Ahilman, bagaimana kemudian dengan
Ya, misalnya nih.
Ada yang narik duit dari kita.
Kan kita tahu sebenarnya ini memang nggak ada.
Nggak ada aturannya misalnya ya.
Aturan hukumnya tuh nggak ada.
Tapi memang narik gitu dari kita misalnya.
Tapi kita merasa kalau misalnya kita nggak ngeluarin.
Mungkin keamanannya, kenyamanannya gitu.
Akhirnya ya mau gak mau kita dengan.
Keterpaksaan mengeluarkan untuk orang lain.
Yang sebenarnya juga caranya juga kurang pas.
Nah, kita tuh harus gimana?
Ya kita sampaikan.
Bahwa apa yang dilakukan ini kurang tepat dan tidak baik gitu.
Bahkan tidak benar gitu.
Segala sesuatu ya.
Yang mengarahkan kepada.
Saling menzolimi.
Itu menjadi transaksi yang diharamkan.
Segala sesuatu yang mengarahkan kepada kemadorotan.
Itu juga diharamkan.
Karena ada menzoliminya, ada madorotnya.
Nah, sekarang lihat.
Dalam praktek yang tadi Mbak Mila tanyakan.
Ada yang terzolimi nggak?
Iya, yang ditarik misalnya.
Ada yang bisa mengantarkan kemadorotan nggak?
Tapi juga kita yang diminta tanya.
Ini untuk apa?
Ada satu komplek perumahan kan misalnya.
Ya untuk kebersihan, untuk keamanan.
Ada fungsinya nggak?
Nah, maka kita juga jangan langsung a priori gitu.
Kalau ada maksudnya, ada tujuannya.
Sudah islah di antara keduanya.
Maka insya Allah semua akan jadi baik-baik saja.
Kadang orang tuh jadi gak ridho karena gak ada komunikasi.
Jadi itu yang kemudian bikin kita jadi gak ridho kan.
Padahal kalau bicara.
Ini untuk ini, untuk ini.
Mungkin jadi tidak apa-apa pada akhirnya.
Saya pernah baca, Ahilman.
Kalau salah mohon dikoreksi.
Rasul itu berkaitan dengan mengambil hak orang lain.
kalau nggak salah ceritanya begini
Ada dua saudara yang datang ke Rasul meminta.
Ini juga hak saya, Rasul.
Kemudian sebagai hakim yang harus memutuskan.
Rasul kemudian menyatakan suatu hal yang buat saya itu sangat penting.
Terkait bagaimana kita harus berhati hati terkait dengan hak orang lain.
Iya, maka dalam menetapkan sesuatu.
Ya harus berhati hati betul.
Ini porsinya pada sisi hakim misalnya gitu ya.
Harus mencermati nih.
Apa yang kemudian mana yang paling tepat pada pilihannya gitu.
Nah, misalkan dikisahkan dalam cerita yang tadi itu.
Ada saudaranya misalnya kan.
Ternyata mendapatkan sesuatu yang bukan.
Ya, dalam tanda kutip karena mungkin kesalahan daripada keputusan yang ditentukan.
Dan dia merasa gak ridho dengan itu gitu.
Nah, nanti di hari kiamat orang itu nuntut tuh.
Nah, tapi ternyata masih ada celah atau ada rasa untuk memaafkan gitu.
Nah, mereka satu nuntut, satu ini merasa bahwa.
Aku ini kan hasil keputusan gitu.
Tapi karena ketidaktahuan yang terjadi.
Maukah engkau berdamai di saat itu?
Nah, orang yang tadi merasa terzolimi memaafkan.
Orang yang tadi udah tahu zolim kemudian minta maaf.
Maka rasa maaf di antara keduanya.
Mengantarkan mereka berpegangan tangan dan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jangan sampai akurnya nunggu nanti gitu loh.
Kalau bisa sekarang kenapa harus nunggu nanti gitu kan.
Yang kedua, ternyata.
Ketika kita mengambil hak orang lain.
Itu boleh jadi menghambat surganya Allah datang kepada kita.
Nah, itu tadi.
Ancamannya kan nggak main-main.
Karena ada orang yang setelah hisabnya beres nih.
Dia kan mau melangkah katanya kan.
Tapi kok kenapa terhambat? Dipanggil salah seorang saudaranya.
Sini, kamu kenal nggak sama orang ini?
Gimana? Dia pernah menzolimi saya, bla bla bla bla bla, ceritain.
Aduh, gimana ini katanya kan.
Nah, terus orang yang nuntut tadi dilihatin di depan ada istana yang luar biasa.
Kamu mau gak istana itu?
Maafkan kesalahan saudaramu.
Maka mereka memaafkan kesalahannya.
Si dia ngaku kalau dia salah gitu.
Ternyata itu yang mengislahkan dia pada kebaikan.
Ada tiga orang yang akan berperang ketika hari kiamat.
Siapa aja nanti kita bahas di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Jadi tiga orang yang saling berperang itu yang seperti apa kondisinya?
Dalam situasi yang.
Akan kita temui nanti ya.
Setelah kehidupan dunia ini.
Akan ada satu masa di mana di hari kiamat itu ternyata.
Ada orang yang saling perang di antara mereka.
Yang pertama, orang yang bersumpah kepada Allah tapi mengingkarinya.
Jadi untuk memutuskan satu perkara.
Kemudian dia bersumpah tapi dia ingkar.
Maka nanti dia berantem ketika nanti di hari kiamat.
Ada orang yang dia bermuamalah, berjualan, bertiga.
Tapi salah satu orang.
Di antara mereka dirugikan oleh dua orang ini. Gitu.
Jadi dua orang yang untung ini nanti berantem di hari kiamat.
Dan yang ketiga.
Orang yang mempekerjakan seseorang.
Tapi dia tidak membayarkan upahnya.
Dia mengambil hak upah itu kepada orang lain.
Jadi dia berantem itu di antara keduanya. Berat, berat.
Ya, penuhi hak orang lain.
Hak kita aja maunya dipenuhi kan? Iya, betul.
Sekarang kalau ada hak orang lain yang memang pantas untuk dirinya.
Karena ternyata sesuatu yang bukan haknya.
Kita ambil di dunia.
Dan itu menzolimi orang lain.
Maka nanti hak ini akan menuntut kita.
Saat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya kita belajar dari yang kecil dulu ya.
Di rumah tangga.
Maka kemudian hak kamu juga akan dipenuhi kan.
Atasan sama bawahan kita gitu.
Dan kita kan manusia memang tidak lepas dari hak dan kewajiban itu tadi ya, Ahilman ya.
Jangan cuma menuntut hak saja.
Hilman, kalau bicara soal mengambil hak orang lain.
Ini saya jadi teringat.
Ini kan juga beririsan juga dengan sifat curang nih.
Dalam misalnya jual beli nih misalnya.
Ada yang kemudian mengurangi timbangan.
Itu kan juga bentuk menzolimi orang lain juga.
Dan itu ancamannya juga luar biasa.
Ya, Allah itu melaknatkan orang yang berlaku curang.
Nah, Rasulullah juga melaknat orang yang berlaku curang.
Maka janganlah engkau berlaku curang dalam urusan muamalah.
Karena seolah-olah sesuatu yang kamu dapatkan di dunia.
Dengan cara menyurangi orang lain itu untung.
Justru itulah yang menggerogoti setiap amal kebaikanmu.
Di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dalam urusan timbangan.
Kan kadang-kadang suka ada selisih.
Dalam urusan jual beli.
Kadang-kadang kita suka menceritakan apa yang tidak pas dengan apa yang kita jual.
Itu kan bentuk.
Kita bilangnya begini begini padahal begitu gitu.
Terus kalau kita janji.
Nanti dikirim tanggal segini ya.
Ya makanya kan curang itu ada dalam empat kategori.
Curang dalam urusan harga.
Nah, jadi dalam harga.
Kemudian dalam kualitas.
Tadi barang yang kita jual belikan itu tidak sesuai dengan kualitasnya.
Yang ketiga kuantitas.
Yang keempat deliverynya.
Dalam urusan muamalah harus pasti.
Jangan saling menzolimi.
Dan jangan merasa aman kalau kita tuh sudah menzolimi orang lain ya.
Waduh, berat sekali itu.
Karena di dunia pun kita juga nggak akan merasa tenang sebenarnya.
Maka berlindunglah kepada Allah.
Agar kita dibimbing untuk tidak berlaku curang.
Dalam hidup ini.
Ada satu doa yang mudah-mudahan ini doa bisa kita amalkan.
Agar kita dicukupkan dengan yang halal saja.
Ya Allah, cukupkan aku dengan apa yang Kau halalkan.
Dan jauhkan aku dari apa yang Engkau haramkan.
Dan kayakan aku dengan karuniamu.
Daripada aku bergantung kepada selainmu.
Yang halal pasti cukup.
Yang haram tidak akan pernah cukup.
Jangan mengambil hak orang lain.
Jangan, jangan. Berat, berat itu.
Ahilman, menarik sekali.
Tapi sayang sekali kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Pemirsa, semoga apa yang tadi kita bahas bisa menjadi bekal bagi kita untuk menjalani kehidupan yang tentu saja jauh lebih baik lagi.
Amin ya rabbal alamin.
amin ya allah
Rahman dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.